Inilah suasana rumah salah seorang warga yang rusak berat.
Akibat gempa 21 November 2022 lalu.
Rumah ini milik Jin Najmudin.
Warga Kampung Rawacina, Desa Nagrak,
Kecamatan Cianjur, Jawa Barat.
Meski pemerintah sudah berjanji.
Akan memberikan bantuan untuk mengganti kerusakan rumahnya.
Ji Najmudin belum menerima bantuan hingga saat ini.
Meskipun namanya sudah terdata.
Untuk sementara Haji Najmudin memperbaiki.
Dan membersihkan puing-puing reruntuhan rumahnya.
Dengan mengupah lima orang menggunakan uang pribadi.
Bupati Cianjur Herman Suherman.
Sebelumnya sudah meminta warga yang rumahnya rusak karena gempa bumi.
Untuk segera memperbaiki rumah dengan menggunakan dana pribadi.
Biayanya akan diganti secara
Herman mengatakan akan berkomunikasi langsung.
Dengan Maijen Jarwansyah selaku Deputi 4 BNPB pada 28 Desember 2020.
Semua keluhan warga korban gempa akan disampaikan.
Agar segera terrealisasi.
Katanya warga masyarakat belum puas.
Dan saya besok akan ada podcast.
Dengan Mayjen Jarwansyah ya selaku Deputi 4.
Biar kita lebih puas.
Pertanyaannya segera kumpulkan, ya kumpulkan.
Nanti Pak Deputi yang akan menjawab.
Karena ini anggarannya anggaran pemerintah pusat.
Bagi warga yang tidak memiliki dana pribadi,
Pemerintah daerah akan memberi uang muka.
Yang berasal dari dana stimulan rumah rusak.
Sesuai kategori yang telah ditentukan.
Ganis Aris, Cianjur, Jawa Barat.